Polisi itu refleks.
Refleks menahan. Nah, ini.
Anak saya, jadi digas lagi terus jatuh gitu aja. Berarti Pak Polisi ini sudah memegangi stang motor anak.
Bapak dan anak Bapak kaget gitu. Katanya sih mau pegang itu, mau pegang rem ya? Stang. Ya, mau pegang rem.
Lepas, pegang rem lepas, ini ngegas. Jadi hilang kendali, jatuh ke kanan, ada tersenggol ini, tersenggol.
Ban. Tapi emang di situ lagi ada razia atau gimana, Pak? Tidak ada razia, emang karena refleks itu kenal.
Knalpot aja, knalpotnya emang. Oh, khawatir atau takut ditilang karena knalpotnya? Iya mungkin. Takut.
Hilang knalpot, ngegas lagi. Gitu. Emang tapi ini nggak kaget juga udah di depan polisinya gitu kan, mau belok nggak terlalu.
Lihat ke kiri. Ah, yang terluka apa aja Pak sih, Pak? Yang terluka mungkin luka dalam aja.
Ini apa di paru-parunya ke apa darah-darah gumpal, terus sobek ususnya sama kandung kemihnya sobek.
Terus dioperasi, dijahit, ditutup lagi, sama ini apa? Ada terus selang, ada berapa selang.
Itu teh ke paru-paru satu, ke lambung ini dua. Untuk yang patah apa aja, Pak? Yang patah ada tulang iganya.
Itu terlindas sama truk yang ban belakang atau gimana, Pak? Kita nggak ininya karena kan kronologinya juga kata.
Anak juga emang ke serempet gitu, apa, serempet badug gitu. Jadi nggak sampai gujlog.
Benar-benar habis semua enggak. Jadi gini nih ininya. Tapi pas kejadian refleks polisi langsung membawa.
Ke rumah sakit ya? Iya, betul. Ke rumah warga bantu. Semua warga di situ juga, kita juga ketemu, cuma emang belum tahu kejadian.
Kronologinya bagaimana kita nggak tahu. Cuma emang udah ketemu dari pertama juga, ada polisi, ada.
Lantasnya semua sudah menangani dengan cepat, termasuk dokter-dokternya itu alhamdulillah.
Dari pihak polisi juga udah langsung menuju ke keluarga Bapak ya untuk berkoordinasi atau gimana, Pak? Langsung.
Nggak, ini kan kita nggak fokus ke sana, kita fokusnya ke anaknya dulu. Anaknya kan.
Kita pokoknya anak pingin membaik gitu kan dia dalam kondisi.
Setengah koma gitu kan, setengah nggak sadar gitu. Jadi nggak ada pikiran ini harus begini, harus.
Begininya. Cuma emang ada dari kepolisian ada pencatatan, terus kita asuransi juga udah.
Diberesin. Jadi prosesnya alhamdulillah cepat. Perawatan berapa lama? 11 hari. 11 hari. Iya. Oke.
Penanganan sendiri sekarang sejauh ini seperti apa, Pak? Penanganan gimana maksudnya? Ya, baik dari medis maupun.
Semua. Kalau dari kepolisiannya sendiri, Pak, udah? Kepolisian ya dari pertama kan udah ini, emang kata.
Saya kesalahan misunderstood aja. Misunderstood. Jadi kepolisian udah bantu dari pertama bawa ke sana ke.
Ke rumah sakit dengan warga, terus ada laka lantas membantu apa ini asuransinya, terus apalagi sampai.
Sekarang masih ditawarin terus jasa dari kepolisian itu, dari terutama yang Polres Purwakarta.
Katanya kalau perlu apa-apa jangan sungkan, telepon aja gitu. Kita bantu. Gitu. Untuk kondisi berarti?
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.